Makasih banyak ya Mas, udah dianterin.
Saya mau pamitan.
Kayaknya nggak usah deh, nanti biar aku pamitin aja.
Lagi pula kakakku kayaknya juga udah tidur.
Ya udah kalau gitu.
Malam, Pak.
Selamat malam, ini ternyata.
Dia di kamarnya, Ma.
Tadi papa ajak makan malam dia nggak mau.
Oh, kenapa sih dia nggak mau, Pak?
Dari pulang kantor tadi.
Dia lebih banyak diem, Ma.
Papa tanya dia.
Yaudah, Mama lihat Nino sebentar ya, Pak.
Mama tahu ada yang kamu pikirin.
Kamu cerita sama mama ada apa?
Takut kalau aku sama sekali sudah tidak bisa lagi ketemu dengan Reina.
Al tadi sudah telepon.
Saya baru dengar Anda katanya melanggar perjanjian ya.
Maaf Pak, soal itu saya benar-benar nggak sengaja.
Itu hanya refleks aja.
Anda tidak punya hak seperti itu.
Anda ingat, Anda dan saya punya perjanjian hitam di atas putih dan bermaterai.
Dan setelah ini saya pasti akan pikirkan berulang kali untuk Anda bertemu dengan Reina.
Aku sama sekali masih nggak ngerti.
Apa semua yang sudah aku lakukan di masa lalu sama sekali tidak bisa dimaafkan?
Apa seperti ini hukuman dari Allah buat aku?
Aku dihilangkan penglihatannya.
Anakku sendiri tidak mau memanggil aku papa.
Dan sekarang untuk ketemu saja.
Makasih banyak ya, Mas.
Saya mau pamitan.
Kayaknya nggak usah deh.
Nanti biar aku pamitin aja.
Lagi pula kakakku kayaknya juga udah tidur.
Yaudah kalau gitu.
Malam, Pak.
Ini ternyata kamu pandai mengarang bebas.
Kakak belum tidur kok.
Eh, Ren, jangan panggil Pak.
Nah, perlu latihan tuh.
Lemasin tangan dulu.
Nah, jadi lemas.
Saya memang kurang terbiasa.
Mau makan gak sekalian?
Saya udah makan sama Catherine tadi.
Mampir mungkin sekalian?
Karena udah malam juga, mungkin mau istirahat.
Yaudah kalau gitu.
Saya permisi ya.
Aku anterin ya.
Terima kasih.

kasih tau ke bobji dulu kali ya
Udah jadian sama Randy belum?
Atau mungkin kamu lagi mempersiapkan tanggal baiknya.
Kapan kamu jadian sama Randy?
Jadi kamu prepare.
Makanya sekarang belum jadian.
Kebiasaan deh, kepo banget sih, Kak.
Ya belum lah.
Kenapa sih Kak selalu kepo kayak gitu? Hah?
Kakak seperti ini bukan masalah kepo.
Kakak peduli sama kamu.
Kakak juga sadar.
Kamu itu berhak untuk menentukan masa depan kamu sendiri.
Tapi yang jelas.
Gak ada loh.
Satu orang pun kakak di dunia ini.
Yang mau adiknya dimainin sama seseorang.
Kakak tuh butuh kejelasan.
Jelas cinta sama kamu.
Jelas serius sama kamu.
Jelas punya komitmen sama kamu.
Dan yang paling penting,
Orang itu gak mainin perasaan kamu.
Mas Randy itu terlalu baik untuk bisa mainin aku.
Kamu tuh bisa gak sih tenang dulu?
Lagian kan mereka tuh baru jalan sekali dua kali.
Kita lihat aja minggu depan gimana.
Ya, sorry aku terlalu sayang sama adik aku.
Kepikiran aja sayang.
Ya, lanjut makan kamu.
Aku udah kenyang. Udah kenyang.
Ki. Nah, sama-sama.
Ya. Ya. Udah dateng.
Bener kan baju?
Nah, ini dia.